Gimana jualan lo?
Berarti lu banyak duit dong.
Udah lama banget ya kita nggak ketemu.
Udah lama banget ya.
Berapa tahun yang lalu tuh?
Cucu aja udah take.
Masih kenal nggak ya?
Bang.
Masih kenal.
Enggak ya?
Masih kena.
Silakan duduk.
Terus Kang Ojak mau kerja apa lagi?
Gue mau ngojek lagi.
Sekarang lagi sibuk apa, Bang?
Untuk orang yang sudah usia seperti abang ini.
Menghabiskan waktu bersama cucu.
Dan juga mendekatkan diri dengan Yang Maha Kuasa.
Rumah sakit mana?
Iya, Bunda, Bunda, Bunda ke sana.
Cucu saya sakit, dirawat di rumah sakit.
Saya harus segera ke sana.
Maaf ya, Mai, aku nggak bisa nganterin kamu pulang.
Yang penting kamu sekarang ke rumah sakit aja cepetan ya.
Hati-hati di jalan ya, Rama.
Tadi kemarinnya bersama Rahma.
Iya.
Kalau Mai tidak keberatan, nanti pulangnya abang yang antar ya.
Sama-sama, Bu Nur.
Eh, Bunga baru pulang les ya?
Biasa ngecek kontrak.

Ada kerjaan rumah Tati?
Nggak ada, Be.
Lah, kagak ada kerjaan kok lu lama banget.
Boten, Be, karena di rumah Mbak Tati nggak ada kerjaan.
Surti ke rumah Bu Nurmala.
Bantu-bantu bikin rendang.
Bagus dah kalau ada kerjaan.
Berarti lu punya duit dong.
Ndak dibayar, Be.
Cuma bantu-bantu doang.
Yang, lu jangan kaget ya.
Abang berhenti kerja.
Kan tadi abang udah bilang jangan kaget.
Maafin abang ya.
Kan yang penting Tati udah lihat usaha abang.
Balik ngojek lagi gak apa-apa?
Yang penting abang kerja.
Mau duduk dulu, Bang?
Mai, kalau boleh abang kapan-kapan mampir sini ya.
Nanya udah begini.
Berarti lu banyak duit dong.
Buat apa toh?
Aduh, Mama kan gak punya uang.
Udah, cuman kata mama suruh minta sama papa.
Ya udah, kagak usah.
Tadi kan Papa udah ngasih uang jajan.
Pas mau berangkat sekolah.
Sama anak pelit amat.
Waktu seumuran dia.

Kok makasihnya ke engkong?
Kan kalau nggak ada engkong.
Papa nggak bakal ngasih uang jajan.
Terima kasih, Kang.
Bu, kan tadi pagi kita udah bahas.
Bapak nggak setuju dengan niat ibu bisnis rendang.
Pengeluaran udah banyak, pendapatannya nggak ada.
Justru karena modalnya sudah keluar banyak, Pak.
Itu pemikiran keliru.
Lebih baik segera akhiri rencana ini.
Karena emang ini nggak prospek.
Ya sudah, Pak.
Ini yang terakhir.
Bu, minta uang.
Bunga mau main.
Jangan, diem di rumah saja.
Indah usah merengek. Kenapa?
Masa? Masya Allah, ah, Pomumun.
Mau pesen sekarang, Mas?
Nanti aja, Mbak.
Nunggu temen dulu.
Si Amin kenapa?
Ojak keluar dari kerjaannya.
Mulai besok dia ngojek lagi.
Berarti Kang Amin jadi pengangguran lagi.
Kok kamu malah kelihatan seneng?
Iya, gue seneng.
Tapi bukan karena Ojak berhenti kerja.
Karena Ojak balik gabung sama kita lagi.
Motornya dia pakai sendiri.
Bukan dipakai sama orang lain.

oke aku mau ke sana

oke aku mau ke sana

Mana?

Gimana acaranya, Mak?
Aida yang sekarang beda banget.
Sebelum waktu dulu waktu SMA.
Kan sekarang udah pada tua, Mak.
Lu pulang cepet.
Bang Ojak udah gak kerja lagi, Mak.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu, Mak.
Bang Ojak keluar dari kerjaannya.
Hah? Lu keluar dari kerjaan?
Udah bener lo kerja kantoran, lo keluar.
Lu mau ngojek lagi?